5 hari setelah longsor terjadi di Kecamatan Sumedang Selatan,
Pemerintah daerah Kabupaten Sumedang masih belum membuat rencana.
Untuk menangani para pengungsi yang menjadi korban longsor.
Ya, padahal periode tanggap darurat bencana akan berakhir pada 5 Oktober mendatang.

Karena Bupati Sumedang, Eka Setiawan,
Belum menandatangani surat keputusan Bupati tentang penanggulangan bencana.
Surat keputusan tersebut dibuat untuk menentukan rencana kerja pemerintah Kabupaten Sumedang.
Dalam menangani dampak longsor.
Yang melanda 6 dusun di Kecamatan Sumedang Selatan.
Menurut Eka, pemerintah Kabupaten Sumedang baru akan menggelar rapat evaluasi.
Berkaitan dengan pemetaan daerah rawan longsor, wacana relokasi.
Serta evaluasi pendistribusian bantuan yang dinilai tidak tepat sasaran.
Ya, saya kira kalau kekurangan-kekurangan itu pasti ada saja ya.
Jadi kami juga menyadari bahwa ini bencana yang
Cukup besar untuk Sumedang.
Tentu kekurangan-kekurangan tadi akan terus kita perbaiki.
Terkait dengan masalah kekurangan air, insya Allah nanti kita coba pasok.
Dan alhamdulillah banyak bantuan yang masuk.
Kalaupun masih belum tepat sasaran, nanti kita lihat sambil berjalan.
Tanpa surat keputusan penanggulangan bencana.
Para pengungsi terancam terusir dari posko pengungsian.
Karena berdasarkan peraturan yang berlaku.
Posko pengungsian seharusnya hanya berdiri selama periode tanggap darurat bencana.
Meski demikian, Komando Distrik Militer 0610 Sumedang.
Tetap bersedia menampung para pengungsi apabila penandatanganan.
Surat keputusan penanggulangan bencana tersandera oleh pita merah birokrasi.
Aturan memang kita tanggap darurat 14 hari.
Kita sudah beberapa kali menyampaikan ke pihak Pemda.
Setelah 14 hari apa yang mau akan dilaksanakan, dilakukan terhadap mereka ini?
Tidak mungkin, kan gitu.
Tetapi apabila ini Pemda juga kesulitan.
Mau tidak mau kita harus memfasilitasi mereka.
saya sebagai komandan komando distrik militer enam ratus sepuluh sumedang tidak akan mungkin
Apabila Pemda tidak ini kan kita usir dari sini tidak mungkin.
Sebetulnya ada, gampang kalau untuk merelokasi apabila mereka mau.
Tanpa surat keputusan bupati tersebut,
Periode tanggap darurat bencana longsor di Sumedang Selatan.
Akan berakhir pada Rabu 5 Oktober.
Rama Aryadi, Sumedang.